Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Polrestabes Surabaya selidiki video viral penganiayaan pilot terhadap karyawan salah satu hotel di Surabaya.
Dari hasil pemeriksaan korban, pilot tersebut marah karena kecewa atas jasa penyetrikaan hotel yang dinilai tidak rapi.
Petugas Polrestabes Surabaya telah mendatangi hotel yang diduga lokasi penganiayaan seorang pilot terhadap karyawan hotel.
Satu pukulan, tiga tamparan.
Polisi juga sudah menginterogasi korban yang merupakan karyawan hotel dan berasal dari Madura.
Menurutnya, pilot tersebut marah dan menganiaya lantaran kecewa dengan hasil setrika yang tidak rapi.
Ada seorang pemuda laki-laki ya berinisial AR ya, berdomisili di Madura.
Itu dipukul dua kali, ditampar pakai tangan kiri dua kali, dan dipukul pakai tangan kanan dua kali.
Terus kita juga coba mengidentifikasi siapa yang melakukan itu.
Terlihat di dalam rekaman itu ada seorang pria mengenakan pakaian putih yang menyerupai seorang pilot atau penerbang ya.
Kita sudah identifikasi juga itu pilot sebuah maskapai penerbangan swasta ya.
Kapolrestabes Surabaya menambahkan dari video rekaman CCTV hotel, polisi sudah menemukan adanya unsur pidana.
Hingga kini, polisi masih menunggu korban penganiayaan melapor ke SPKT Polrestabes Surabaya untuk segera ditindaklanjuti. Fahrudin Ulwi.